Selain terkenal akan hasil laut, Batam juga terkenal kaya akan kuliner olahan mie.
Di kota ini, hidangan mie memang cukup populer dan bisa ditemukan dengan mudah di berbagai rumah makan maupun kedai kopi.
Salah satunya yaitu Mita Rempa.
Sekilas, mie ini nampak seperti mie pada umumnya, yakni berbentuk pipih dan berwarna kuning.
Namun yang menjadi ciri khas terletak pada suwiran ikan tuna yang membuatnya kaya rasa.
Varian autentik dari menu ini yaitu mie tarempa kering yang terkenal disajikan dengan ikan tuna, tauge, dan telur.
Mie Tarempa memiliki cita rasa asam manis dan sensasi pedas dan dijual seharga Rp17.000 per porsinya.
Jadi yang beda memang dari mie tarempa ini adalah ikannya.
Dan ternyata perpaduan antara ikannya dengan mie yang pipih dan juga kenyal ini, kemudian juga racikan bumbunya cukup pas sekali dan juga ternyata tidak ada rasa amisnya sama sekali.
Menu ini cocok ditemani bersama penganan khas Batam yang juga menggunakan ikan tuna seperti lempa, luti kendang, dan kenas.
Mie asal daerah Tarempa, Kabupaten Anambas ini menjadi salah satu olahan mie favorit warga Batam.
Seperti Sari yang sudah lama berlangganan menu ini karena rasanya yang cocok di lidah.
Ada sekitar 4 tahunan kami sering makan di sini.
Karena saya makan tuh suka.
Yang berkuah.
Makan hari-hari pun saya yang berkuah.
Pengelola resto, Asi, mengaku mie tarempa yang dijual sejak 2017 ini menggunakan mie hasil olahan sendiri dengan bumbu racikan turun-temurun.
Kalau mie-nya sendiri itu kita produksi sendiri dengan cara yang masih manual.
Terus itu dimasaknya dengan ikan, bawang putih, telur, campuran sayur, serta kecap-kecap bumbu rahasia yang lainnya.
Tabur dengan bawang goreng dan merica.
Selain itu, ada pula mie khas Batam lainnya, yaitu mie sagu.
Sajian ini unik karena terbuat dari sagu, sehingga membuat mie memiliki tekstur kenyal dan lebih transparan.
Varian favorit dari menu ini yakni mie sagu lembab dan goreng.
Biasanya mie sagu dimasak dengan campuran tauge, telur, bakso ikan, dan racikan bumbu.
Kemudian diberi taburan udang kering yang renyah untuk menambah cita rasa gurih.
Menu ini dijual seharga
Rp25.000 per porsinya.
Memang mie sagu ini bedanya sangat kenyal.
Teksturnya sangat kenyal di lidah.
Kemudian juga rasa dari udang keringnya ini cukup dominan.
Ya memang perpaduannya sangat pas di lidah.
Pengelola kedai yang berdiri sejak 1996, Antoni, mengaku menggunakan mie sagu hasil olahannya sendiri.
Dalam sehari dapat laku terjual hingga lebih dari 100 porsi, terutama saat weekend.
Kalau sagu dari Selatpanjang kita sampai di Batam.

Jadi sagu lebih kenyal.
Kalau di bagi tempat lain kan beda.
Kalau udang kering, kita dipesan di kampung.
Tapi kalau ke Batam, kita harus guling sendiri.
Kalau olah lagi kita.
Jadi lebih gurih.
Ia berharap ragam olahan mie khas Batam dapat semakin berkembang.
Dan dikenal masyarakat luas hingga keluar Batam di seluruh penjuru Indonesia.
Syifa Hanifah, Devi Fitriani, Batam, Kepulauan Riau.